Saudara, terdapat 78 dapur catering yang melayani konsumsi jemaah haji Indonesia selama tinggal di Madinah dan juga Mekah.
Dapur catering menyiapkan makanan khas Nusantara.
Di musim haji tahun ini, ada 57 dapur catering di Mekah dan 21 dapur catering di Madinah.
Pemerintah mengontrak dapur catering tersebut untuk memenuhi kebutuhan makan sehari-hari jemaah haji.
Selama tinggal di Madinah dan Mekah kurang lebih 41 hari.
Menu yang disajikan adalah makanan khas Nusantara, seperti rendang dan nasi uduk.
Untuk menjaga cita rasa, pemerintah mendatangkan bumbu dan rempah-rempah langsung dari Indonesia.
Total ada 70 bumbu yang didatangkan dari Indonesia dengan melibatkan UMKM.
Untuk menjaga kualitas, petugas penyelenggara ibadah haji atau PPIH daerah kerja Madinah dan Mekah.
Selalu mengecek pembuatan makanan mulai dari bahan, proses memasak, pengemasan, hingga distribusi.
Kita ingin memastikan bahwa prosesi untuk masak konsumsi jamaah haji sudah berjalan.
Sesuai dengan ketentuan yang sudah kita sepakati dalam kontrak.
Sehingga kita memastikan bahwa prosesi makanan dari bahan baku dan nanti saat proses distribusi di sini.
Sudah sesuai dengan ketentuan yang sudah kita sepakati antara dapur dengan pemerintah Indonesia.
Dan insya Allah prosesi yang kita lihat ini sepertinya sudah sesuai, mulai dari bahan baku.
Sudah tadi ada kita lihat sudah menggunakan produk-produk Indonesia gitu ya.
Terus proses masaknya kita lihat mulai dari proses nasi, terus lauk, dan sampai nanti packingnya.
Kita lihat sudah sesuai dengan yang kita sepakati.
Salah satu dapur catering yang dikontrak adalah Baharhar. Dapur ini
Indonesia. Salah satunya Yatin, asal Pekalongan, Jawa Tengah.
Kita dapat kontrak dari pihak pemerintah Indonesia sekitar 14.000. Jadi Enggak. 14.000 per hari atau bagaimana?
14.000 itu dibagi dua, pertama separuh ke Madinah, separuhnya lagi ke Mekah.
Nah, untuk yang season pertama ini kita masak dalam jumlah 4.000.
Untuk menjaga kualitasnya, Mas, gimana?
Biar tetap memenuhi standar dari Kementerian.
Nah, kita semua mendatangkan bumbu-bumbu dari Indonesia semuanya, kayak semacam serai.
Juga ada terasi nanti di sini ada semuanya lengkap, bumbu Indonesia semuanya terjamin.
Jemaah haji Indonesia mendapatkan jatah makan 3 kali sehari.
Makanan dibagikan pada pagi, siang, dan sore.
Jemaah haji diminta langsung memakan dan tidak menyimpannya agar tidak basi.